Itu yang menjadi indikator, menjadi indikasi bahwa ada gangguan serius mungkin ya yang secara psikologis di orang tersebut.
Lingkungan berapa yang bisa dia.
Di antara semua provinsi.
Waktu zaman Pak Lukman Hakim Saifuddin sebagai Menteri Agama, itu beliau punya gagasan untuk melakukan penguatan moderasi beragama.
Karena mereka hanya akan melakukan pemeriksaan yang waktunya itu 6.
Tahun 2020 11 ribuan.
Itu ada kasus penyerangan.
Atau deal dengan pelaku usaha jasa keuangan.
Orang yang tidak berpengalaman bahkan nggak ngerti.
And of course, future generations as well.
Selama ini tantangan yang terbesar dalam mengelola semua ini, apalagi ini merupakan satu lembaga yang baru.
Mengingat dengan resiko suku bunga bank yang sewaktu-waktu bisa berubah, Mas.
Banyak KL utamanya pemerintah daerah.
Ya, kita lakukan bintek.
Mempermudah proses penghalusan, memberikan efek warna pada kayu.
Kalau kamu tuh kayaknya pengen child free.
Jangankan hanya keringat, darah pun kamu korbankan.
Tapi dipersembahkan satu ekor yang jantan.
Peta yang sekarang ada.
Apakah aturan ini terlalu ketat?
Pembelinya tak pernah sepi.
Mulai dari Tanora Dance, ada Fire Dance, ada juga aerial couple yang pastinya akan bisa menemani liburan Anda.
Nanti setelah sudah dikasih diaduk seperti ini.
Seorang pedofil tidak akan terpuaskan kebutuhan seksualnya kepada orang dewasa.
Karena gue lebih milih ke Eropa.
Universitas Indonesia Agung Nurwijoyo.
Harusnya ke depan nggak berbasis karbo lagi.
Yang mana saja pada saat kampanye.
Ada lift, bandara, ada lift dan sebagainya.
Perang Pandan itu sendiri sebagai penghormatan.
Jadi misalnya kalau itu terjadinya di NTT ya berarti buat kelompok muslim yang mau itu misalnya gitu ya.
Kita biasa suka ngumpul di kafe.
Pola kooperasi antara kantor wilayah Direktur Jenderal Pajak.
Itu tidak bisa terpenuhi secara baik.
Kayak mereka kayak ke apartemen, naik lift, naik nyetir mobil malam-malam dan lain-lain itu.
Dari angka 3,93 ini menurun menjadi 3,92 untuk upaya perilaku.
Saya kira itu yang ingin saya sampaikan bahwa dunia ini adalah rumah kita bersama.
Di dalam pemenuhan kewajiban perpajakan.
Rata-rata kalau pelayan publik semuanya terdaftar, terdata, terstruktur, jauh lebih gampang.
Buat seorang seperti Jokowi barangkali iya.
Di kota ini tauco sudah menjadi ikon dan kerap dijadikan oleh-oleh para wisatawan yang datang ke sini.
Sebenarnya yang menarik pasti orang bertanya, lalu bagaimana dengan elektabilitas Gerindra setelah ditinggalkan oleh Sandiaga Uno?
Diundang ke sini buat ngobrolin bisnis. Gue udah nyatet semua nih kiat-kiatnya.
Bukan Sungging Golden Waste lagi nih.
Karena sudah hampir 40 tahun.
Tadi kita dalam monitor, apa yang harus dilakukan? Itu polusi udara itu memang tidak bisa serta merta.
Sehingga saya buat ini gudang nih, Karmel.
Bukan dia yang belajar, saya yang belajar. Saya mempelajari dia, perilakunya, kebiasaannya, lalu apa yang ditakutkannya, apa yang suka membuatnya gelisah.
Tahun menjadi perajin sekaligus penjual bale bambu ini.
Ia memutuskan pindah ke Bali dengan modal sponsor yang telah melirik kemampuan Dede berselancar.
Berarti Dani Ray nggak akan di rolling lagi nih ya? Pasti main ya?
Terus menerus selalu kita ingatkan kepada masyarakat untuk mencegah selalu lebih baik dengan mengurangi mobilitas.
Yang memang sosoknya relatif muda.
Dan kali ini di CNN Living, produser lapangan Karmel Mursalim akan mengajak Anda menilik rumah yang dibangun menggunakan bahan dasar kontainer.
Iya, tadi yang sudah saya sampaikan sebenarnya kalau untuk di kampus SNU sendiri karena cukup luas, jadi tidak 100% gedungnya terdampak, namun dapat dikatakan sekitar 40-50% cukup terdampak dengan berat.
Artinya mereka yang menjadi kelompok resiko paling tinggi.
Gimana caranya mereka lebih tahu dari
Ada aspirasi itu memang ya, Kang Saan?
Nah, di tempat lain akan menyerbu gitu.
Iya, child trafficking itu memang terutama untuk tujuan seksual ya, child trafficking for sexual purposes.
Beduk tidak hanya digunakan sebagai penanda waktu sholat bagi sebagian umat muslim, tetapi beduk juga digunakan pada saat Idul Fitri atau perayaan Lebaran mengiringi takbir.
Dan jangan sampai performa turun.
Nah, selama ini belum ada.
Dari mulai angka kesehatannya.
Tapi ini juga tentunya diharapkan penggunaan rapid test antigen ini.
Di sini juga banyak, bukan saya aja yang kena flek paru-paru.